Puluhan korban penggusuran berunjuk rasa meminta ganti rugi di depan kantor pemerintah Kota Bekasi.
Tawaran relokasi pemerintah Kota Bekasi ke Rusunawa dinilai hanya sebagai bentuk pencitraan di tahun politik saat ini.
Meski diguyur hujan, puluhan korban penggusuran di wilayah Pekayon dan Jati Asih, Kota Bekasi
Tetap melakukan aksi unjuk rasa di depan kantor pemerintah Kota Bekasi.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk tuntutan warga wilayah Pekayon dan Jati Asih.
Pasalnya, selama 1 tahun 6 bulan pasca penggusuran, pemerintah Kota Bekasi belum membayar uang ganti rugi.
Untuk diganti untuk bangunannya yang dirusak dari tahun 2016. Berarti itu sudah berapa lama, Pak? Sudah 18 bulan dirusak bangunan kami, warga Pekayon dan Jatiasih. Dan tanpa ada sosialisasi dan tidak punya niat baik untuk mendatangi kami, untuk bersosialisasi, untuk memediasi, atau untuk negosiasi untuk mengganti bangunan kami.
Warga menilai tawaran relokasi pemerintah Kota Bekasi ke Rusunawa yang belum terlihat fisiknya dinilai hanya sebagai bentuk pencitraan di tahun politik saat ini.
Karena sampai saat ini banyak warga korban penggusuran yang tidak memiliki tempat tinggal.
Sedikitnya ada sekitar 200 unit bangunan yang dibongkar paksa.
Oleh pemerintah Kota Bekasi pada tahun 2016 lalu.
Eri Kustara, Bekasi.